Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir bersama kita.
Hari ini kita siap untuk tolabul ilmi lagi, menuntut ilmu lagi.
Dan tema yang akan kita bahas hari ini sangat menarik.
Terkait jangan terlena dengan dunia.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera.
Kalau kita bicara dunia.
Ini kan lekat sekali dengan kehidupan kita sendiri.
Tapi kan sebenarnya dalam Islam.
Hakikat dunia ini juga dipahami secara spesifik ya.
Allah bahkan sudah mengatur gitu.
Dunia itu kan memang tempatnya ujian.
Memang juga berbeda gitu ya dengan akhirat.
Dan kita tidak boleh hanya bertujuan untuk mendapatkan dunia saja.
Tapi sebenarnya hakikat dunia dalam Islam.
Dalam perspektif Islam itu seperti apa, Ahilman?
Kalau kita bicara tentang dunia ya.
Dunia ini kan satu alam yang menjadi bagian tahapan kehidupan kita.
Sebagai manusia pernah Ahilman sampaikan.
Setidaknya kita akan mengalami beberapa tahapan dari kehidupan kita.
Yang pertama alam ruh.
Yang kedua alam rahim.
Yang ketiga alam dunia.
Yang keempat, alam kubur.
Yang kelima, alam kiamat.
Yang keenam, alam dibangkitkan.
Atau Yaumul Ba'ats.
Yang ketujuh, alam dikumpulkan.
Kedelapan, alam ditimbangkan.
Kesembilan, alam dihitungkan.
Kesepuluh, alam diberikan pertolongan.
Kesebelas, alam diperjalankan di sebuah jembatan.
Baru yang ke-12.
Surga atau neraka yang dia akan dapat.
Dari tahapan itu ada alam dunia itu.
Dunia ini bukan akhir dari perjalanan kita.
Tapi dunia ini adalah etape dari sebuah perjalanan.
Dan ini bukan akhir segalanya.
Justru ini adalah jalan yang harus mengantarkan kita.
Pada kebaikan di ujungnya.
Akan tetapi Mbak Mila.
Walaupun dunia ini sebentar waktunya.
Tapi menentukan kehidupan kita selanjutnya gitu.
Jika kita diberikan kesempatan hidup di dunia.
Ada empat konsep lah.
Yang harus kita pahami tentang kehidupan dunia.
Dunia ini waktunya singkat, padat, cepat.
Dunia ini sementara.
Tidak ada yang kekal di dunia ini.
Ada masa kita dilahirkan.
Dan ada masa kita akan diwafatkan.
Maka dalam Al-Quran.
Mengingatkan kita tentang waktu.
Bahkan kerap kali Allah bersumpah atas nama waktu.
Mengingatkan kepada kita ahli dunia.
Bahwa waktu kita di dunia gak lama kan.
Banyak kalau kita lihat misalnya.
Allah bersumpah wal fajri.
Naik waktu subuh.
Subhi idza tanaffas.
Naik waktu duha, wadduha.
Naik waktu siang.
Nahari. Naik waktu asar wal asri.
Naik waktu malam.
Berkali-kali Allah bersumpah dengan waktu.
Mengingatkan kepada kita tentang waktu.
Ada tiga ini kira-kira alasannya.
Waktu itu adalah sesuatu yang gak bisa diulangi lagi.
Jadi kalau kita udah lewat.
Kita gak akan bisa kembali lagi.
Maka sesuatu yang paling jauh dari kita adalah masa lalu.

Saking jauhnya kita nggak akan bisa kembali lagi ke sana.

Waktu itu sesuatu yang sangat cepat berjalannya.
Diakui atau tidak.
Dirasa atau tidak.
Rasanya waktu sangat cepat berjalannya.
Iya gak sih?
Tahu udah seminggu.
Tahu-tahu udah sebulan.
Tahu-tahu udah mau tahun baru lagi.
Dan akhir tahun lagi.
Jadi waktu sangat cepat.
Dan yang ketiga.
Kita diingatkan tentang waktu karena boleh jadi.
Banyak di antara kita yang melalaikan waktu.
Daripada apa yang Allah berikan kepada kita.
maka yang pertama
Maka yang pertama.
Pertama.
Dunia ini singkat, cepat, padat.
Dunia ini diibaratkan seperti.
Permainan dan sendagurau.
Maka dalam Al-Quran Allah sampaikan.
Dan adapun kehidupan dunia itu.
Tidak lain dan tidak bukan.
Seperti permainan dan sendagurau belaka.
Yang namanya permainan gimana sih?
Iya ya, yang namanya permainan itu kan ya.
Jadi kalau dulu ada lagu namanya Panggung Sandiwara.
Ada saatnya kita di atas.
Ada saatnya kita di bawah.
Yang sedang ada di atas jangan sombong.
Yang ada di bawah jangan putus asa.
Ada saat mendapatkan, ada saat kehilangan.
Ada saat menginginkan, ada saat ingin melepaskan.
Ada bahagia. Ada bahagia. Ada kesedihan.
Ada sedih gitu kan.
Yang namanya permainan biasanya cepat bosan.
Terasa lebih indah sebelum dimiliki.
Karena manusia tuh kadang banyak inginnya.
Maka hati-hati dengan dunia.
Dunia adalah permainan dan sendagurau belaka.
Kalau kita terlalu dalam dengan permainan itu.
Ujungnya kita dipermainkan dengan permainan itu.
Kalau kita terlalu dalam dengan sendagurau itu.
Maka kita pun juga akan dibercandakan dengan dunia itu.
Mohon maaf kalau ada siapa pun di antara kita yang merasa sedang gelisah.
Sedang berat dalam urusan dunia.
Katakan di hati kita, ah cuma dunia.
Ah, hanya dunia gitu ya.
Tapi itu aja udah berat.
Udah berat ya.
Tapi yang harus kita pahami bahwa dunia adalah sendagurau dan permainan.
Ketika kita mendapatkan, jangan terlalu bahagia berlebihan.
Dan saat kita kehilangan, jangan sedih berlebihan.
Karena dunia hanyalah permainan dan senda gurau belaka.
Yang ketiga, dunia ini tempat ujian.
Jadi selama kita hidup di dunia, selama itulah kita akan diuji.
Sebagaimana Allah sampaikan di dalam Al-Quran.
Dalam ayat lain juga Allah sampaikan.
Dan kami akan menimpakan kepada kamu sekalian apa?
Bisyarri, dengan sesuatu yang buruk, wal khairi, dengan sesuatu yang baik, fitnah sebagai ujian.
Maka yang namanya ujian itu bukan yang gak enak aja.
Kadang yang namanya ujian itu adalah sesuatu yang enak juga, itu adalah ujian.
Apalagi kalau sampai melenakan ya dari Allah.
Dari nikmat yang Allah berikan itu.
Maka dunia ini adalah tempat ujian.
Selama kita hidup, maka selama itulah kita akan digulirkan, digilirkan dengan ujian yang Allah hadirkan dalam hidup kita.
Dan yang keempat, ini poinnya.
Dunia ini adalah tempat ibadah.
Allah menciptakan kita untuk apa? Ibadah.
Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk beribadah kepadaku.
Maka pahami empat ini.
Dunia ini waktunya singkat, padat, cepat.
Dunia ini sendagurau dan permainan.
Dunia ini tempatnya ibadah.
Berarti semua ini disimpulkan dengan poin yang keempat.
Bahwa dunia ini adalah tempatnya ibadah.
Seperti apa kehidupan duniamu harus dijadikan setiap detak detiknya adalah kesempatan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Makanya kadang-kadang kita suka berpikir juga ya Ahilman.
Banyak sekali orang yang kemudian masih mencari-cari.
Penuh peluh begitu ya untuk mencari tujuan hidup di dunia ini apa gitu ya.
Apalagi kalau mungkin tidak dilandasi dengan iman misalnya ya.
Yang ada melelahkan, yang ada malah ujungnya bisa lebih buruk dari yang kita perkirakan gitu.
Tapi banyak juga yang mengatakan bahwa loh terus gimana dong?
Apakah kita harus fokus kepada akhirat begitu ya, terus sehingga dunianya terlalaikan?
Tapi Ahilman, kayaknya kita harus jeda dulu.
Ahilman juga akan menjelaskan, pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
terima kasih bapak bapak
terima kasih bapak bapak
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan Terlena dengan Dunia.
Kita lanjutkan Ahilman, tadi pertanyaan saya.
Ada orang yang kemudian berkata, terus kita nggak boleh berambisi dong terhadap dunia.
Bagaimana kita harus menyikapi hal ini?
Ada istilah yang mungkin sering kita dengar ya di kalangan kita.
Istilah itu namanya zuhud.
Zuhud itu artinya cukup atau gimana Ahilman?
Mohon maaf ya, mungkin coba kita meredefinisi ya tentang makna zuhud itu. Kalau yang saya pahami.
Zuhud itu bukan berarti menghilangkan dunia. Ya, ada orang yang bilang, ya mohon maaf ya, zuhud itu.
Gak usah kerja, gak usah bisnis, Ibadah di masjid aja misalnya gitu ya, Terus gitu ya. Ibadah aja. Masjid aja gitu ya, misalnya. Terus gak
Usah mandi, gak usah pakai baju yang bagus gitu. Menurut saya itu bukan zuhud, itu zorok ya.
Saya udah mau percaya nih. Oh, ternyata jorok. Ya, bener dong. Iya, betul, Dan bukan itu sebenarnya hakikatnya. Jorok kan berarti kalau gitu Menurut saya sih bukan itu gitu ya. kan? Betul. Saya setuju. Jadi
Zuhud itu bukan berarti membenci dunia. Zuhud itu tetap dia menjalankan aktivitas dalam urusan.
Dunia, tapi dunianya menjadi jalan untuk mendapatkan akhiratnya. Ini poinnya.
Di dalam Al-Quran, di surat Al-Qasas ayat 77. Bagaimana Allah memerintahkan kepada kita untuk
Pertama, wabtaghi fima atakallahu darul akhirah. Dan carilah keutamaan akhirat. Jadi fokusnya jelas.
Untuk akhirat. Tapi ingat, wala tansa nasibaka minad dunia. Dan jangan lupakan urusanmu di dunia. Ini.
Pesan bagi kita bahwa.
Ketika engkau hidup di dunia, silahkan engkau beraktivitas dunia, tapi jadikan dunia itu sebagai.
Jalanmu untuk mendapatkan akhiratmu. Maka jika ada yang diberikan amanah harta oleh Allah, jadikan.
Yang fakir miskin, orang membutuhkan.
Ada sebagian saudara kita yang mereka membutuhkan.
Ulurungan tangan bantuan kita.
Maka dengan harta yang Allah amanahkan kepada kita.
Maka kita bisa mendapatkan akhirat.
Dan dunia ada di kita.
Ada orang yang dikasih jabatan.
Mendapatkan jabatan kedudukan itu.
Jadikan setiap tanda tangan.
Kita itu memberikan.
Pengaruh yang baik untuk masyarakat.
Ini penting untuk kita memahamkan bagaimana.
Urusan dunia menjadi jalan.
Mendapatkan keutamaan dalam urusan.
Akhiratnya. Berarti sebaliknya.
Ketika kita tidak mendapatkan dunia.
Menjauhkan kita dari akhirat.
Ada empat golongan katanya manusia itu.
Yang pertama ada orang.
Yang bahagia di dunia.
Tapi sengsara di akhirat.
Harus dipikul 70 orang minimal katanya begitu.
Tapi karena hartanya.
Tidak menjadikan dia dekat dengan Allah.
Ujungnya, iya dia bahagia dalam konteks dunia.
Tapi dia sengsara di akhirat.
oh raja ya
Oh, raja.

Gak pernah sakit. Dan
tuhan betul tapi tidak menjadikan dia dekat dengan tuhan ya
Tapi tidak menjadikan dia bahagia.
Di akhirat.
Malah membuat dia jauh dari Allah.
Ada yang kedua.
Orang yang bahagia di dunia.
Bahagia di akhirat.
Duh, mudah-mudahan kita termasuk ya.
Siapa misal contohnya?
Beliau punya kekuasaan juga.
Dia tahu bahwa ini adalah.

ini adalah karunia dari tuhanku
Ini adalah karunia dari Tuhanku.
Dan ini yang membuat Nabi Sulaiman itu.
Paham pentingnya bersyukur.
Dan mengembalikan semuanya kepada Allah.
Nabi Sulaiman yang seperti itu aja.
Masih bersyukur.
Kita seperti apa gitu ya Ahilman.
Ada orang yang sengsara di dunia.
Dalam pandangan kita.
Tapi dia bahagia di akhirat.
Dalam pandangan kita.
Beliau seorang hamba sahaya.
Ya.
Seorang budak belia.
Orangnya masih hidup.
Tapi sendalnya sudah sampai di surga.
Dan beliau adalah seorang muazzinnya.
Yang dengan suaranya melantunkan azan.
Membuat orang tergerak untuk.
Menunaikan perintah Allah.
Dalam ibadah sholatnya.
Dalam kacamata manusia.
Mungkin biasa-biasa saja.
Tapi lihat, beliau bahagia di akhirat.
Dan ada yang keempat ini.
Sengsara di dunia.
Sengsara di akhirat.
Dunia dia tak mendapatkan apa-apa.
Tapi saat dia tidak mendapatkan apa-apa di dunia.
Malah menjauhkan dia dari Allah.
Maka kembali kepada poin tadi.
Silahkan kita mengejar urusan dunia.
Tapi jadikan dunia itu.
Sebagai jalan kita mendapatkan akhirat kita.
Jangan dibutakan dengan dunia.
Tetap kita harus melihat dunia.
Tapi pastikan setiap dunia yang kita dapatkan itu.
Adalah cara kita mendekatkan diri dengan Allah SWT.
Amin. Mudah-mudahan kita termasuk.
Salah satu, terutama yang tadi ya.
Bahagia di dunia.
Amin ya Allah, mudah-mudahan bahagia juga di akhirat.
Ahilman, seperti biasa kita juga ada pertanyaan.
Dari salah satu pemirsa, kita lihat sama-sama.
Ketika kita selalu mengupayakan yang terbaik.
Untuk mencapai keinginan kita di dunia.
Seperti halnya jabatan,
Kekayaan ataupun pendidikan yang tinggi.
namun di satu tempat ini
Namun di satu sisi kita justru lalai.
Tidak istiqomah dalam melakukan amalan-amalan untuk di akhirat.
Nah, Ustadz, adakah kiat-kiat yang kita bisa terapkan
Untuk menjaga seimbang antara urusan dunia dan kelak untuk di akhirat.
Baik, ini pertanyaan dari Syifa Ahilman.
Pertanyaan kita semua sebenarnya.
Jadi kadang-kadang kan kita terlalu berambisi dengan dunia.
Pengen ini, pengen itu.
Harta, jabatan, mungkin sekolah ke luar negeri atau segala macam ya.
Hanya untuk sebenarnya mungkin penilaian manusia.
Tapi di sisi lain ada juga yang akhirnya harus mengorbankan ibadah kita misalnya.
Atau keimanan kita terhadap Allah.
Nah, bagaimana Ustadz menyikapi ini dan seharusnya manusia itu memang harus seperti apa sih?
Iya, yang pertama kita harus memposisikan tentang tujuan hidup kita.
Jadi tujuannya itu adalah akhirat gitu.
seberapapun yang kita dapatkan itu akan berhasil untuk kita mencapai keinginan kita di akhirat
Dapatkan dalam urusan dunia harus jadi jalan buat akhirat.
Kalaupun dunia kita nggak dapatkan, tetap tujuannya kan tetap satu gitu, akhirat gitu.
Nah, jika tujuan ini sudah pasti dan sudah yakin.
Maka seberat apa pun gonjang ganjing dunia yang kita dapatkan.
Itu gak akan mempengaruhi perjalanan kita.
Banyak orang yang terkalahkan dengan hiruk pikuk urusan dunia.
Karena dia nggak punya tujuan gitu.
makanya arus yang datang ke kita dalam urusan dunia itu tidak akan mempengaruhi kita di akhirat
Yang datang ke kita dalam urusan dunia, anggap aja itu sebagai lika-liku perjalanan gitu.
Ibaratnya seperti orang yang mau mendaki gunung yang tinggi.
Ketika dia mendaki, tentu banyak sekali tantangannya.
Tapi dia paham tujuannya adalah mencapai gunung yang tinggi itu, puncak tertinggi itu.
Maka seberat apa pun dia punya tantangan ketika dia mendaki, dia akan tetap jalani.
Kenapa? Karena tujuannya adalah akhirat.
maka yang pertama pastikan tujuan kita ini harus diperhatikan
maka yang pertama pastikan tujuan kita ini harus diperhatikan

Kelak ingin kembali kepada Allah dalam keadaan yang baik, dengan cara yang baik.
Dan Allah tempatkan kita di tempat yang baik.
Maka ada satu doa yang hendaknya kita terus baca tuh.
Ya Allah, sesungguhnya kami bermohon ridhomu dan surgamu.
Maka ketika kita menjalankan aktivitas dunia, ngejarnya ridho Allah aja.
Buat apa?
Buat apa dunia mendekat kalau menjauhkan kita daripada ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya syukur-syukur dunianya mendekat, tapi juga di saat yang bersamaan ridhonya Allah dekat juga dengan kita.
Maka yang kedua, posisikan dunia itu sebagai ladang ibadah gitu.
Tempat untuk mengumpulkan amal.
ketika kita bekerja niatnya jangan hanya sekedar dapat gaji tiap bulan
nah itu penting
Jangan hanya sekedar dapat gaji tiap bulan.
Itu penting. Kalau niatnya hanya itu pasti nyesek.
Kita berharap dua digit, yang datang dua koma kan.
Tanggal 2 sudah koma.
Iya. Betul betul.
Ya terus ketika kita sekolah ke luar negeri dapat beasiswa misalnya.
Jadikan pahala ibadah, ladang ibadah.
Bukankah ini perintah Allah?
Bekerja itu adalah perintah Allah.
Yang setiap langkahnya menghapuskan dosa.
Yang setiap langkahnya jadi amal soleh.
Bukankah ketika sekolah adalah cara kita ingin ditinggikan derajatnya oleh Allah?
Bukankah saat jadi istri juga, ketika jadi istri di rumah tangga itu.
Menunaikan sebagian dari perintah Allah.
Bukankah saya jadi suami, jadi ayah mencari nafkah?
Itu juga adalah perintah Allah, ibadah.
Maka pahami ibadah itu bukan hanya, mohon maaf ya.
Bukan hanya sholat.
Bukan hanya puasa di bulan Ramadan.
Tapi pahami ibadah itu setiap apa pun yang kita lakukan.
Untuk mengejar cintanya Allah.
Di jalan Allah karena Allah itu adalah ibadah.
Bahkan minum air putih itu bisa jadi ibadah ya.
Maka mulai dengan baca bismillah.
Jadi memahami ibadah itu harus lebih luas ya.
Dan memang itulah yang harus kita hadirkan.
Maka mulai hari ini tatap dunia sebagai jalan kita untuk mendapatkan akhirat kita.
Dan banyak para sahabat yang kaya.
Banyak para sahabat yang Allah titipkan dunia.
Ada sahabat mulia Usman bin Affan.
Ada sahabat mulia Abdurrahman bin Auf. Ya.
Bukankah beliau-beliau adalah orang kaya?
Bukankah dunia bertekuk lutut kepada beliau?
Tapi yang paling luar biasa, ketika dunia mendekat kepadanya.
Mereka pun juga tidak jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bahkan dunianya dijadikan jalan mendekatkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Luar biasa. Ahilman, kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan Terlena dengan Dunia.
akhirnya kita lanjutkan lagi dengan berita terkini sampai jumpa di video selanjutnya
ini menarik sekali perbincangan
Pernah dengar, saya nggak tahu ya.
Ini hadis atau apa? Nanti kalau salah mohon dikoreksi.
Jika ada seseorang yang mengunggulimu dalam hal dunia.
Maka engkau harus mengungguli dalam hal akhirat.
Jadi kalau misalnya mungkin ada yang terlahir dalam kondisi misalnya ya.
Kacamata manusia gitu ya, Ahilman ya.
Secara ekonomi mungkin tidak begitu bagus misalnya.
Kemudian akhirnya aduh gimana ya, saya berarti nggak bisa zakat, nggak bisa sedekah.
Padahal sebenarnya hal itu pun harusnya tidak menjauhkan kita.
Dari beribadah kepada Allah ya. Iya. Kita tidak boleh iri dengan dunia manusia yang lain, ya, dengan
Orang lain gitu. Karena dunia itu bukan untuk dibandingkan. Kalaupun kita harus iri, kata.
Nabi, kita hanya boleh iri pada dua orang. La hasada illa. Tidak boleh iri kecuali kepada dua.
Orang. Yang pertama, engkau boleh iri kepada orang yang Allah berikan dia ilmu dan ilmunya dia amalkan.
Di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia sampaikan, dia berdakwah, dia manfaatkan. Boleh kita iri. Yang
Kedua, kita boleh iri kepada orang yang Allah titipkan harta dan dengan hartanya dijadikan.
Jalan untuk berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Lainnya nggak usah kita iri. Ada orang yang lebih
Ada orang yang lebih kaya, ada orang yang lebih viral gitu ya. Kan sekarang lagi ngetren ya.
Pengen cepat-cepat viral kan. Nggak usah lah, buat apa? Da, kita itu dimuliakan, kalau kata guru saya. Ada.
Dua alasannya. Dalam pandangan dunia ya. Yang pertama, karena Allah ngasih casing sama kita.
Sehingga yang kelihatan adalah casingnya. Ya kan? Keren, pinter, hebat, mulia.
Satu saat boleh nggak Allah ambil casing itu lagi? Aduh, Masya Allah. Boleh aja, Bisa saja. Bisa banget. Atau yang kedua memang jawabannya karena Allah nutupin. Kapan aja,
Di tubuh kita. Rasanya tubuh kita warnanya pasti hitam pekat. Karena saking banyaknya dosa-dosa.
Yang pernah kita lakukan. Tapi Allah tutup aib itu. Allah hapuskan dosa itu. Allah halangi.
Orang sehingga tak tahu kita berbuat dosa atau tidak.
Itu maha baiknya Allah.
Allah maha baiknya luar biasa.
Kalau setiap kita berbuat dosa, langsung dibalas saat itu.
Apa yang akan terjadi?
Mungkin kita gak akan bisa membanggakan diri kita sampai saat ini.
Maka ya sudah lah, kalau kita mendapatkan urusan dunia.
Jangan sombong, jangan takabur, jangan ujub.
Kalaupun kita kehilangan urusan dunia.
Juga jangan stres, jangan frustasi.
Mulai hari ini katakan, ah, cuma dunia.
Tetapi bukan berarti dunia nggak dicari.
Silahkan cari dunia.
Dan saat kita mendapatkan dunia, jadi bekal untuk amal soleh.
Jadi bekal untuk amal ibadah.
Jadi bekal untuk amal jariah. Ya.
Yang saat kita kembali, kita akan siapkan banyak kebaikan di situ.
Ingat, ketika manusia meninggal terputus tiga.
Keputus semua amalnya.
Kecuali tiga perkara.
Satu, sedekah jariah.
Dua, ilmu yang bermanfaat.
Tiga, doanya anak soleh yang mendoakan kita.
Ahilman, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung acara.
Pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Sebagai penutup seperti biasa, Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan doa penutup.
Silahkan Ustadz Hilman.
Baik Mbak Mila dan pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Mudah-mudahan kebersamaan kita mendapatkan rahmat dan berkah dari Allah.
Maka oleh karena itu, di penghujung acara ini, mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga Allah berikan keberkahan dan rahmatnya untuk kita semua.
Ya Allah, anugerahkan kepada kami ilmu yang bermanfaat.
Anugerahkan kepada kami rizki yang halal, rizki yang baik.
Rizki yang membuat kami bisa semakin dekat denganmu.
Rizki yang membuat kami semakin taat kepadamu.
Rizki dalam urusan dunia yang membuat kami tidak melalaikan-Mu ya Allah.
Yang membuat kami semakin meningkatkan ibadah kami kepadamu ya Rabbal Alamin.
Ya Allah, terimalah semua.
Terimalah amal ibadah kami.
Terimalah amal soleh kami.
Dan pilihkan kami orang-orang yang Engkau titipkan dunia.
Yang menjadikan dunia ini sebagai jalan mendekatkan kami denganmu ya Rabbal Alamin.
Wassalamun alal mursalin.